Bakal calon presiden 2024 Anies Baswedan menyambangi kantor DPP Partai Demokrat Menteng, Jakarta Pusat pada Kamis petang.
Kedatangan Anies pun disambut Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Keduanya langsung menggelar pertemuan tertutup bersama sejumlah elit Partai Demokrat, Nasdem hingga PKS.
Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono menyebut pertemuan yang digelar merupakan diskusi bersama sekaligus rapat tim kecil.
AHY meyakini pertemuan yang digelar merupakan bentuk soliditas tiga partai politik.
Yakni Partai Nasdem, PKS, dan Demokrat untuk menjalankan berbagai misi bersama.
Salah satunya yakni mensukseskan Anies Baswedan sebagai calon presiden.
Pertemuan sore ini.
Dituan rumahi oleh Mas AHY.
Kami sampaikan terima kasih.
Dan ini adalah bagian dari perjalanan kita ke depan.
Makin solid, makin siap untuk langkah-langkah ke depannya.
Tadi acara berjalan dengan sangat baik, cair, dan tentunya penuh dengan semangat kebersamaan.
Insya Allah ini juga menunjukkan bahwa kami dari tiga partai politik.
Ada Partai Nasdem, Partai PKS, dan juga Demokrat. Solid.